Bagaimana dengan pembukaan indeks harga saham gabungan dari Bursa Efek Indonesia?
Langsung saja kita bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Mutia Wiro Sastro yang saat ini berada di Gedung Bursa Efek.
Mutia, bagaimana indeks mengawali hari pada perdagangan hari ini?
Baik, selamat pagi Aldi. Ternyata rally penguatan selama 4 hari bercokol di zona hijau tidak berlangsung lama.
IHSG keluar dari level psikologis 6.500-nya kemarin.
Pergerakan indeks pun dari saat pembukaan sesi perdagangan pertama pun tidak dapat mempertahankan zona hijaunya dan melorot ke zona merah.
Hari ini saya akan mengajak Anda 20 Maret 2019, saya akan mengajak Anda di tabel di belakang saya untuk pembukaan perdagangan sesi pertama.
Hari ini ternyata IHSG dapat rebound ke zona merah di level 6.000.
87. Dan untuk
Menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.